Pemerintah Indonesia belum memastikan kapan membuka pintu bagi wisatawan luar negeri.
Meski diizinkan buka, saat ini sejumlah destinasi wisata Bali masih tutup karena pengunjung terlalu sedikit.
Objek wisata bernuansa alam di sejumlah wilayah di Bali mulai ramai dikunjungi wisatawan Nusantara sejak 31 Juli 2020.
Di kawasan objek bernuansa alam seperti Kebun Raya Bedugul dan objek wisata Danau Beratan Tabanan.
Didatangi 200 hingga 400 wisatawan setiap hari sejak dibuka.
Angka ini diperkirakan meningkat hingga 700 orang per hari saat libur panjang akhir pekan ini.
Angka ini masih di bawah pra-pandemi yang lebih dari 1.000 orang setiap hari.
Meski telah diizinkan buka dan mengantongi verifikasi protokol kesehatan,
Sejumlah destinasi wisata masih ditutup karena kunjungan masih sedikit dan hanya mengandalkan wisatawan dalam negeri.
Pemerintah Bali berencana membuka pintu bagi wisatawan mancanegara mulai 11 September mendatang.
Namun hal ini masih dikaji dan menunggu kebijakan pemerintah pusat.
Ya, semua itu kan perlu kajian.
Tidak bisa hanya kita melihat kondisi di Bali saja.
Kita harus juga melihat di daerah wisatawan asal.
Kita juga lihat kebijakan-kebijakan lainnya.
Kita tidak cukup hanya melihat kesiapan di Bali saja.
Jadi kesimpulan intinya kita nunggu kajian yang lebih komprehensif, yang lebih detail.